Diskriminasi dan lemahnya penegakan hukum memicu maraknya prostitusi, termasuk prostitusi online.
Dosen Sosiologi Universitas Islam Negeri Sunan Ampel Surabaya, Ali Muhdi mengatakan,
Selama ini penanganan kasus prostitusi online cenderung menyasar korban perdagangan manusia ketimbang pengguna jasa dan mucikari.
Ia menambahkan prostitusi online yang diduga melibatkan artis ini adalah fenomena gunung es.
Salah satu penyebab terjadinya prostitusi online, para pelaku maupun korban atau mucikari pun melihat peluang ini terjadi karena soal penuntutan yang terlalu lemah.
Artinya lemahnya vonis hukum yang diberikan kepada korban atau mucikari seperti kasus yang Surabaya kemarin itu.
Yang ditangkap cuma.
Yang ditangkap cuma mucikari sama korban.
Nah, sementara pelaku sebagai user pengguna ini tidak ditangkap.
Nah, akhirnya apa? Peluang ini bagi pelaku terbuka lebar.
Sampai kapan pun kalau tidak ada hukum yang menjerat terhadap user ini tidak mungkin terjadi transaksi.
Nah, saya melihat dari beberapa kasus lama terkait dengan prostitusi online ini.
Pengguna atau user ini yang ditangkap, sampai inisial pun tidak disebut karena untuk menjaga reputasi mereka sendiri.
Bayangkan seorang pengusaha misalnya, karena rata-rata pengusaha konsumennya. Karena pengusaha tentu punya uang banyak, punya jaringan luas.
Termasuk jaringan pengacara juga, termasuk jaringan kepolisian barangkali ada yang membackup.
Dia ini peluang bagi dia, sehingga mereka dengan status kepengusahaannya, dia terbuka lebar untuk melakukan ini.
Seandainya ini dijerat juga, mungkin ini membantu terjadinya atau meminimalisir terjadinya prostitusi online.
Karena tidak mungkin ada korban kalau tidak ada pelaku.